Masa tahu aja, ini kesukaan saya.
Cuman ekstra cheese aja. Emang ekstra apa lagi? Ya, apa ya? Plus ini sih. Apa tuh maksudnya? Emang ini apa lagi? Iya, plus hati saya, Mbak. Maaf ya, Mas ya. Saya kayak nggak bisa deh terima hatinya, Mas.
Belum jadi pacar saya loh sampai sekarang.
Jadi kayaknya untuk saat ini saya nggak mungkin bisa nerima hati cowok lain.
Ya udah Mbak, nggak apa-apa.
Tetap saya kasih itu gratis kok buat Mbak.
Mbak harus dinner sama saya.
Gini aja deh, Mbak.
Mbak sayang lah atau apa, minta izin aja, Mbak.
Karena saya yakin banget.
Cowok itu pasti bakalan kasih izin.
Oke, kalau gitu.
Eh boy, udah deh ah.
Aku tuh jadi kayak ngerasa geli deh manggil kamu Mas.
kamu manggil aku mbak mbak
Mbak.
Barusan kamu manggil aku.
Yaudah Mbak, ayo makan Mbak.
Gak mau mbak.
Aku dulu, aku dulu.
Satu dong, masa dua?
Satu kok. Nih, makan.
Pengen kunjungin lo deh.
Enak? Pipinya gede banget.
Imut mulutnya. Muka gede.
Bodo amat.
oh dia mau tau
oh dia mau tau
oh kecil banget
Aduh, lu berdua lagi aja.
Lo berdua kalau mau berantem sama gua, lain kali aja deh.
Jangan sekarang ya. Gue lagi capek banget nih.
Lagian juga gue pengen nganterin makanan dulu buat emak gue.
Itu makanan buat emak gua ya dari calon mertua gua.
Si Mister.
Jago juga tuh mister berantemnya.
Oh, namanya Stefan Asep.
see you again
Mister. Yo. See you again.
Maafin Ian, Mak.
Jatuh tuh mah.
Emang bukan nasib emak kali ya makan makanan Eropa.
kalau gini caranya mendingan gue ke warung babi aja deh
Sayang.
Maafin aku ya, aku udah salah paham sama kamu.
Sayang beneran gak apa-apa deh.
Kalau kamu jelas kayak gitu, malah aku nangkepnya.
Kalau kamu tuh cinta sama aku.
Dan terbukti.
Please, next time jangan terpancing.
Jangan terpancing sama sekali, apalagi sama si Ojak.
Ini semua gara-gara dia, kamu tahu kan?
Ini dong.
Nah, lagi.
Enggak, satu aja udah.
Jawab dulu salam saya, Bu.
Oh, Waalaikumsalam, Pak.
Lo ngapain sih datang ke sini?
Gue tuh lagi asik-asikan sama dia.
Lu dateng aja terus ganggu hubungan gue.
Bikin kacau tau gak? Lo gak ngerti-ngerti ya?
Tenang, Mas. Mas Chandra tenang dulu.
Hidup gue tuh gak tenang karena liat muka lu.
Muka lu tuh di depan muka gue terus.
Ngerti, saya ngerti kok, Mas.
Justru saya datang kemari itu mau minta maaf.
Amir mau ngomong baik-baik.
Chandra, dengerin dulu.
Pak Amir mau ngomong baik-baik.
Saya akui kok, Bu.
Selama ini saya menjadi manusia bodoh gara-gara cinta.
Saya menjadi manusia yang egois gara-gara cinta.
Dan saya menjadi manusia yang tidak tahu diri gara-gara cinta.
Bahkan saya ngerasa saya tidak.
Saya merasa saya tidak menjadi.
Manusia gara-gara cinta.
Gue juga bahkan nggak tahu loh, lu tuh sebenarnya manusia atau bukan.
Silakan Pak Amir terusin.
Apa lu boleh duduk?
Lu ngomong sambil berdiri aja udah.
Ya, seperti yang saya sudah ungkapkan tadi, Bu.
Karena kebodohan saya, karena keegoisan saya, dan kehilafan saya.
Itu karena saya merasa cinta saya yang begitu dalam terhadap Bu Devi.
Dan saya ingin sekali memiliki cinta Bu Devi.
Dan itulah kenapa dibilang manusia bodoh.
Bu Devi, Mas Chandra.
Kalau emang kalian mau marah sama saya terima kok.
Tapi sebelum itu, tolong saya dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Atas apa yang sudah saya lakukan selama ini.
Seperti yang Pak Amir bilang tadi, kita itu manusia.
Ya manusia nggak lepas dari salah dan khilaf.
Manusia juga punya hak kok untuk mencintai.
Jadi kalau menurut saya, ya apa yang Pak Amir lakuin itu manusiawi kok, Pak.
Ya iyalah, Pak.
Maafir pakai banget.
Malahan saya mau minta maaf nih sama Pak Amir.
Soalnya ya mungkin saya punya banyak salah yang nggak pernah saya sadarin sama Bapak.
Mas Chandra mau kan maafin saya?
Saya nggak akan ngeganggu hubungan Mas Chandra sama Bu Devi.
Oke, gue akan maafin lo.
tapi lo gue kasih dua syarat
Jangan pernah manggil gua Mas lagi.
Karena lu sama gue semua orang juga udah tahu.
Itu syarat pertama.
Jangan pernah ganggu hubungan gue sama Devi lagi.
Jangan bikin kacau.
Jangan ada di depan muka gue.
Jangan tiba-tiba datang kayak tadi begini.
Karena kalau lo datang lagi dan lo ganggu hubungan gue sama dia.
Lo udah tau konsekuensinya apa?
Oh, ada lagi.
Lo ikutin syarat pertama dan ikutin syarat kedua.